Saudara, Polres dan Dinas Perhubungan Kabupaten Indramayu, Jawa Barat pada Selasa pagi melakukan pengecekan kelayakan kendaraan dan kesehatan para sopir.
Pengecekan tersebut dilakukan petugas gabungan untuk mengantisipasi kecelakaan saat musim mudik yang diakibatkan teknis kendaraan.